Dan untuk mengetahui kondisi terkini di kawasan Karawang, Jawa Barat, lapangan Karangpawitan Karawang, ada rekan saya, koresponden CNN Indonesia Albi Pratama saat ini berada bergabung dengan masyarakat lokal. Selamat

Arteri Karawang. Tapi malam hari ini, Putri,
Saya akan menunjukkan kepada Anda keseruan masyarakat yang ada di Kabupaten Karawang, tepatnya di lapangan Karangpawitan yang berada di
Pusat kota Karawang sendiri, di mana tempat ini atau lapangan Karangpawitan ini pagi tadi menjadi
Salah satu tempat ibadah sholat Idul Fitri.
Saya juga kebetulan sholat Idul Fitri di sini, di mana tadi juga ada Bupati Karawang, Selika.

Kilometer 43 itu udah lumayan padat karena pertemuan tol MBZ ya gitu. Nah, akhirnya memutuskan kita untuk lewat jalur arteri ya kan, gitu. Nah, di sini ngelihat apa nih? Apa yang membuat Mas datang ke lokasi ini? Apakah pas lagi lihat rame atau emang udah tahu tempat ini selalu rame atau gimana nih? Kebetulan pas lewat arteri, wih kok rame banget ya gitu. Jadinya kita melipir dulu untuk istirahat sebentar, mungkin nanti 10 menit, 15 menit kita lanjut lagi ke Purwakarta.
Nah, di sini udah ngapain aja nih? Apa nyoba skuter listrik atau jajan-jajan lucu di sini atau gimana tadi nih?
Paling kita jajan-jajan aja ya, karena kita suka kuliner gitu kan. Jadi pengen tahu gitu, pengen tahu.
Sekalian ngajak adik kecil ini ya.
Oke. Nah, selanjutnya habis ini mau lanjut perjalanan mudik ke mana, Purwakarta tadi ya, Mas ya? Oke. Kenapa?
Mudik di hari Lebaran ini, Mas?
Karena ya kita tahu mungkin kemarin-kemarin udah lumayan padat ya, jadinya kita H+2 aja deh, kita jalan ke Purwakarta gitu kan, setelah sholat Id mungkin.
Oke, baik. Terima kasih banyak Mas Wildan. Semoga bisa menikmati keseruan malam di Kabupaten Karawang dan nanti kalau misalnya mau lanjutkan perjalanan ke Purwakarta, lalu lintasnya sudah semakin lancar gitu ya.
Ya Putri, itulah tadi salah satu komentar dari masyarakat yang kebetulan memang ternyata tidak sengaja ke tempat ini karena ada.
ya itu tadi
Kemacetan di Jalan Tol Jakarta Cikampek dan memutuskan untuk keluar di Tol Karawang Barat, dan ketika melintas pusat kota yang juga menjadi salah satu arteri di mana jalur Pantura ini berada, akhirnya mampir ke sini.
Nah Putri, kalau misalnya kita juga membahas lalu lintas lagi nih Putri, diprediksi bahwa puncak arus balik oleh pemerintah akan terjadi pada tanggal 25 April sampai dengan nanti di gelombang kedua tanggal 30 April 2022.
Tetapi pemerintah menyarankan masyarakat untuk bisa mengatur perjalanan arus baliknya agar tidak bersinggungan dengan pemudik lainnya.
Pada saat Lebaran kedua ataupun pada tanggal 23 dan juga tanggal 24 di hari Lebaran ketiga.
Karena mayoritas masyarakat ini diprediksi akan mulai kembali ke Jakarta dan juga sekitarnya pada tanggal 25, sehingga masyarakat harus bisa mendistribusi ataupun membagi waktu-waktu tersebut dan dimanfaatkan sebagai hari arus balik agar tidak terjebak kemacetan.
Dan malam hari ini Putri saya akan melanjutkan keliling di sini. Mungkin di belakang sana kalau dilihat ada banyak lampu dan juga tenda-tenda, itu adalah salah satu tempat kuliner.
Saya akan mencoba ke sana nanti setelah.
Melakukan laporan langsung untuk melihat ada jajanan lucu apa aja sih di Kota Karawang ataupun Kabupaten Karawang yang bisa saya coba malam hari ini.
Kembali ke Anda, Putri.
Albi, terima kasih. Enjoy your time. Silahkan nikmati liputannya sambil liburan.
Salam untuk teman-teman semua. Terima kasih, Albi.
Dan demikian Pulang Kampung Gomudik Update kali ini. Saya Putri Ayu Ningtyas, sampai jumpa.